Pemerintah akhirnya berhasil mengevakuasi warga negara Indonesia dari Afghanistan setelah negara tersebut dikuasai Taliban.
Bagaimana detik-detik perjuangan tim yang dikirim pemerintah saat mengevakuasi WNI di tengah ketidakpastian situasi politik di Afganistan?
Sudah bergabung sore ini melalui sambungan Zoom Menteri Luar Negeri Republik Indonesia Retno Marsudi.
Selamat sore Ibu Menlu.
Selamat sore Mbak Rifana, apa kabar?
Baik, alhamdulillah. Ibu.
Keberhasilan pemerintah mengevakuasi 26 WNI, 5 warga negara Filipina dan 2 warga negara Afghanistan di tengah situasi yang chaos di sana.
Ibu mungkin bisa cerita bagaimana diplomasi dari Kemlu hingga akhirnya proses evakuasi bisa berjalan mulus.
Kabarnya Ibu sempat ada kendala pesawat sulit mendarat di sana dan izin pendaratan sempat maju mundur, Bu Retno.
Ya, jadi pertama kita patut bersyukur, alhamdulillah.
Bahwa akhirnya warga negara kita bisa dapat kita evakuasi dan tiba dengan selamat di Halim Perdana Kusuma.
Proses evakuasi ini kalau dari pengalaman saya sebagai diplomat karir adalah salah satu proses yang paling rumit, yang paling deg-degan.
Beberapa skenario kita coba untuk exercise dari awal dan kita berkoordinasi terus dengan tentunya dengan Pak Panglima, juga dengan Pak Kabin untuk persiapan di dalam.
Tadi disebutkan bahwa semula kita ingin mengevakuasi dengan pesawat sipil.
Namun karena situasi, maka yang boleh mendarat adalah hanya pesawat militer.
Di titik itu kemudian kita koordinasi lagi dengan Pak Panglima.
Kita putuskan untuk mengambil evakuasi kita dengan pesawat militer.
Jadi komunikasi kita lakukan melalui berbagai macam jalur.
Intinya adalah dua, Mbak Rifana.
Satu adalah kita persiapkan tim evakuasi ini agar dapat mendarat di Kabul.
Kemudian yang kedua, kita harus pastikan bahwa warga negara Indonesia dapat berjalan.
Dari KBRI sampai kepada bandara untuk kemudian naik pesawat dan dibawa pulang.
Karena kita tahu, kita pantau bahwa di beberapa media dan ada beberapa kolega saya yang mengatakan.
Bahwa banyak beberapa pesawat NATO akhirnya landing, tapi tidak dapat membawa evakuasi.
Karena evakuasinya tertahan di jalan, tertahan di pintu, dan sebagainya.
Nah, ini detik-detik ini yang harus semuanya kita hitung semuanya.
Dan kita juga sempat deg-degannya karena slot untuk mendarat yang sebenarnya sudah diberikan.
Untuk tanggal 19 Agustus pukul 04.10 pada akhirnya ditunda tanpa waktu yang jelas.
Karena mereka hanya mengatakan menunggu perkembangan situasi.
Nah, dari sejak titik itulah kita kembali bergerilya.
Bicara dengan semua orang untuk dapat memperoleh kepastian paling tidak.
Kapan kita diberikan izin landing.
Tapi alhamdulillah tidak lama jedanya, satu hari kemudian izin landing tersebut sudah dapat diberikan.
Oke, Ibu, Anda mengatakan bahwa ini salah satu diplomasi paling rumit selama karir Anda di Kementerian Luar Negeri begitu.
Bahkan Panglima TNI mengatakan proses evakuasi sempat terhambat.
Kami dengar ada WNI yang terlambat, Ibu, masuk pesawat.
Tadi Anda mengatakan bahwa bagaimana memastikan WNI bisa berjalan dari KBRI ke airport begitu ya.
Kondisinya memang semenegangkan itu ya Ibu ya, seperti di film-film mungkin.
Jadi memang betul-betul harus operasinya sangat rapi, memang seperti itu.
Ada yang terlambat WNI naik pesawat, Ibu?
Sebenarnya mereka dari sejak awal, dari sejak KBRI, kita dalam satu kesatuan.
Kalau tidak salah kita dalam lima.
Jadi betul-betul komunikasi antara Jakarta, Islamabad, dan Kabul itu terus kita lakukan.
24/7 dalam.
Artian tidak kenal.
Malam, tidak kenal pagi, kita lakukan terus komunikasi.
Nah, tetapi dapat dibayangkan situasi di jalan.
Jadi kalau saya tanya kepada teman-teman di exercise kita, kita tanya dalam kondisi normal dari KBRI ke bandara kira-kira berapa lama.
Mereka mengatakan 20 sampai 40 menit.
Kemarin saya cek dengan teman-teman permenitannya.
Jadi mereka berangkat dari KBRI itu sekitar
00.15. Dan mereka kemudian naik pesawat.
Dan take off itu pada sekitar pukul.
Jadi perjalanan itu sendiri kurang lebih 5-6 jam lebih. 5-6 jam lebih.
Nah, kemudian ada lagi pemeriksaan-pemeriksaan yang banyak.
Dan keterlambatan itu sebenarnya karena ada proses transfer yang memakai fasilitas NATO dengan menggunakan mobil mereka.
Yang tidak dapat mengangkut sekaligus para evakuasi kita.
Jadi terpaksa mereka mengambil dua sorti, balik lagi.
Kemudian membawa lagi.
Terus kemudian masih ada proses pemeriksaan paspor dicocokkan dengan manifest dan sebagainya.
Sehingga pesawat yang semula hanya akan mendarat station di situ 30 menit dengan engine on.
Terpaksa harus tinggal di situ 2 jam tetap dalam kondisi engine on.
Jadi kita bisa bayangkan pilot juga menghitung bahan bakar yang habis untuk menunggu.
Jadi ini betul-betul situasi yang sangat.
Sangat luar biasa yang alhamdulillah karena tim kita solid, warga negara kita bisa kembali dengan selamat.
Alhamdulillah bisa selamat sampai ke tanah air.
Para WNI saat ini sudah kembali ke tanah air menjalani karantina di salah satu hotel di Jakarta.
Ibu, kondisinya mereka bagaimana?
Apakah pastinya ada trauma ya Ibu ya dari para WNI tersebut?
Memerlukan pendampingan psikolog nggak ya Ibu ya?
Jadi dari waktu ke waktu.
Sejak mereka mendarat, mereka akan melakukan protokol kesehatan.
Sesuai dengan ketentuan kan ketibaan dari luar negeri.
Kemudian dari waktu ke waktu saya cek melalui tim yang dari Kemlu kondisi mereka bagaimana.
Alhamdulillah kondisi mereka baik.
Tentunya dengan satu catatan, satu diplomat kita.
Teman-teman bisa melihat di pesawat dia datang turun pertama dan dia dalam kondisi memakai oksigen.
Dia sekarang mendapatkan perawatan di rumah sakit, tetap di RS.
Teman-teman kita, saudara-saudara kita dalam kondisi baik-baik saja, sehat.
Mengenai pendampingan psikologis itu sebenarnya protap yang sudah ada.
Dalam artian dalam konteks evakuasi dari wilayah-wilayah konflik.
Biasanya setelah mereka melakukan karantina karena memang harus karantina.
Mereka akan diberikan pendampingan.
Ibu, selain 26 WNI, apakah masih ada WNI lainnya yang di sana kemudian belum dievakuasi?
Kalau ada, kondisinya gimana, Ibu?
Dari data kita, ada satu WNI yang bekerja pada FAO yang mereka mengatakan sudah ikut rombongan dari PBB.
Kemudian satu WNI yang bekerja di NGO internasional ini juga sudah dievakuasi oleh organisasi mereka.
Kemudian satu WNI yang bekerja di Unama di Jalalabad mengatakan akan mengikuti mekanisme evakuasi PBB.
Dan ada tiga WNI Afghanistan.
Yang menikah dengan orang Afghanistan plus 5 anak memutuskan untuk tinggal di Afghanistan.
Oke, artinya masih ada WNI yang di sana dan semoga keselamatan mereka bisa baik-baik saja.
Tapi saya ingin tanya ya, ada kekhawatiran dengan nasib keselamatan para perempuan Afganistan.
Sikap atau pandangan pemerintah Indonesia atas situasi yang terjadi saat ini terhadap warga negara Afganistan?
Terutama nasib keselamatan perempuan Ibu di sana bagaimana?
Isu perempuan, Indonesia sangat.
Sehingga pada saat setiap kali kita bicara dengan Afghanistan dan kalau kita lihat dari sejak kita terlibat di dalam proses.
Proses perundingan itu. Ada dua building block yang kita kembangkan.
Satu adalah terkait dengan pertemuan ulama, satu lagi adalah untuk capacity building, untuk empowerment, women empowerment.
Jadi dari sejak awal kita terus ingin menyuarakan agar hak-hak perempuan Afghanistan dihormati.
Dan Indonesia sudah terlibat banyak di dalam upaya memberikan capacity building kepada para perempuan Afghanistan.
Dan di awal 2020 Indonesia juga membangun sebuah network, Indonesia Afghan Women Network.
Yang sebenarnya ini adalah wadah untuk memberikan capacity building kepada para perempuan Afghanistan.
Jadi sekali lagi isu mengenai hak-hak perempuan akan terus kita harus utamakan di dalam pembicaraan-pembicaraan ke depan.
Dengan Afghanistan.
terima kasih pak

Arahan mungkin dari Presiden Jokowi setelah dari Kemlu sudah berhasil mengevakuasi warga negara Indonesia.
Kembali ke tanah air, tapi kita tahu bahwa KBRI kita dipindahkan dari Kabul ke Islamabad.
Apakah kemudian ada arahan dari Presiden Jokowi menyikapi hubungan kita ke depan, Ibu?
Jadi pada titik ini tentunya pada saat karena.
Itu pasti kita untuk.
Sementara harus.
Dari Islamabad, kita sudah laporkan, saya sudah laporkan langsung kepada Bapak Presiden.
Dan kita tahu bahwa situasi masih sangat cair dan tidak ada satupun negara yang di titik ini.
Sekali lagi di titik ini sudah mengambil sikap yang bulat akan mengakui dan sebagainya.
Jadi semua negara sedang menunggu perkembangan yang terjadi di Afghanistan.
Harapan kita masih tetap sama, walaupun kesempatannya semakin menipis.
Tetapi kita tetap harapkan bahwa dapat terbentuk pemerintahan inklusif.
Dapat terus dilakukan konsultasi politik di antara mereka, Afghan owned, Afghan led.
Tentunya kesejahteraan, keamanan, keselamatan rakyat Afghanistan adalah nomor satu.
Jadi sudah terlalu lama rakyat Afghanistan tidak pernah mengalami apa yang dinamakan perdamaian.
Ketenangan dan kita terus upayakan, terus dorong agar sekali lagi pemerintahan yang inklusif.
Afghan owned, Afghan led mudah-mudahan dapat tercipta.
Oke, amin. Semoga apa yang diharapkan oleh pemerintah Indonesia.
Terutama apa yang tadi disampaikan oleh Ibu Retno Marsudi sebagai Menteri Luar Negeri.
Bahwa pemerintahan yang baru di Afganistan bisa tercipta pemerintahan yang inklusif.
Karena sudah terlalu lama rakyat Afghanistan ini menderita.
Kita tunggu nanti bagaimana ke depannya.
Kita akan saksikan bersama.
Terima kasih sekali Ibu Menteri Luar Negeri Republik Indonesia, Ibu Retno Marsudi.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Sehat selalu, Ibu.
Terima kasih, sehat selalu.